Beralih ke informasi selanjutnya, Kepolisian dan Satuan Kepolisian Pamong Praja Makassar bentrok pada Minggu dini hari sehingga seorang polisi tewas.
Kapolda Sulawesi Selatan sudah meminta seluruh anggota menahan diri.
Anggota polisi yang tewas itu, Bribda Michael Abraham, tewas akibat tikaman di punggung.
Kapolda Sulawesi Selatan Irjen Anton Karlian menyatakan kasus ini berasal dari insiden di Pantai Losari.
Saat itu polisi yang berpatroli dikeroyok petugas Satpol PP yang berjaga di sana.
Rekan-rekan yang tidak terima mendatangi kantor Satpol Pamong Praja.
Di tempat ini bentrok terjadi lagi sehingga menewaskan satu polisi.
Selain itu, dua polisi lain terluka bagian wajah akibat terkena lemparan batu.
Irjen Anton Charliyan meminta seluruh anggotanya menahan diri dan tidak terprovokasi.
Anggotanya diharapkan menyelesaikan masalah ini melalui proses hukum.
Kantor Satpol PP yang berada di Balai Kota Makassar rusak parah.
Sejumlah mobil dan sepeda motor juga rusak.
Sejumlah petugas Satpol PP yang diduga menjadi provokator masih diamankan di Mapolrestabes Makassar.
Saat ini kantor Satpol PP masih dijaga polisi dan petugas gabungan.